Nah pemirsa, ada peristiwa lain yang juga menjadi perhatian, yaitu suasana haru yang nampak di momen rapim terakhir Ridwan Kamil sebagai Wali Kota Bandung.
Kang Emil berpamitan pada segenap ASN Pemkot Bandung jelang hari pelantikannya menjadi Gubernur Jawa Barat hari ini.
Dalam pidatonya, ia curhat tentang tantangan apa saja yang menemaninya selama 5 tahun menjabat.
Suasana haru nampak saat Gubernur Jawa Barat terpilih Ridwan Kamil berpamitan pada sederet aparatur sipil negara dan pimpinan kepala bidang pemerintah Kota Bandung.
Dalam pidato terakhirnya sebagai wali kota Bandung, Ridwan Kamil mencurahkan semua isi hatinya.
Di mana rintangan yang ia hadapi selama menjabat sebagai wali kota ternyata dapat dilaluinya.
Saya dibully, saya dikhianati dalam perjalanan politik.
Saya tidak pernah dendam dan benci. Sejarah mencatat saya merangkul orang-orang yang kalau menurut ukuran dunia buat apa?
Karena hanya Allah.
Allah yang bisa membolak-balikan hati manusia.
Ridwan Kamil pun berterima kasih kepada para ASN di lingkungan Pemkot Bandung yang telah membantu.
Hingga akhirnya Bandung bisa mendapatkan 348 penghargaan dalam jangka waktu 5 tahun selama kepemimpinannya.
Dan meminta agar prestasi Kota Bandung ke depan bisa dipertahankan.
Sorotan terhadap pria 46 tahun tak hanya datang dari warga Bandung saja.
Sosoknya yang nyentrik dan dikenal kerap menunjukkan kebanggaan atas kota Bandung membuatnya dikenal luas.
Ia pun menjadi salah satu kepala daerah yang aktif di media sosial.
Unggahan yang jenaka di media sosial kerap menarik perhatian dan tak jarang menjadi viral.
Kini, Ridwan Kamil tengah bersiap untuk jabatan barunya sebagai orang nomor satu di Jawa Barat.
Oded N. Danial yang sebelumnya mendampingi Emil sebagai wali kota Bandung.
Akan menggantikan posisi wali kota usai memenangkan pemilihan wali kota Bandung Juni lalu.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat melalui pejabat Gubernur Jawa Barat Muhammad Iriawan.
Menyatakan telah menyiapkan sebuah upacara khusus pada saat acara serah terima jabatan gubernur pada Kamis.